Kita bicara soal arus balik Lebaran, saudara, pemudik mulai kembali.
Arus balik Lebaran dari selatan Jawa Barat menuju ke Jabodetabek mulai terlihat di Tol Cileunyi, Bandung.
Untuk memperlancar arus kendaraan, 7 gardu tol menuju Padalarang hingga Jakarta dibuka penuh.
Selain itu, pengelola tol juga menambah mobile reader atau alat pembayaran tol.
Polisi menyebut puncak arus balik mulai malam ini hingga Senin 15 April mendatang.